Berikutnya, Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Disdukcapil DKI Jakarta.
Memprediksi pendatang baru yang datang ke ibu kota pasca Lebaran akan mencapai 40.000 orang.
Kepala Dinas Dukcapil DKI Jakarta Budi Awaludin di Gedung Balai Kota DKI Jakarta Rabu siang menyatakan,
Pendatang baru yang masuk ke ibu kota setelah hari Idul Fitri tahun ini.
Mengalami peningkatan sekitar 20 hingga 30% dibandingkan Lebaran tahun lalu.
Ya, jika pada Lebaran tahun 2022 jumlah pendatang di ibu kota mencapai 27.000 orang.
Tahun ini diprediksi mencapai 36 hingga 40 ribu orang.
Meski tak menggelar operasi justisi, Budi mengimbau agar para pendatang melapor ke RT RW setempat saat tiba di Jakarta.
Kita sampai saat ini belum ada kebijakan untuk operasi justisi.
Ya. Dalam 2 hari sebelum Lebaran kemarin, kami sudah melakukan sosialisasi melibatkan Pak Camat, Lurah, Pak RT, dan Pak RW.
Di dalam proses pendataan baru untuk pendatang yang untuk arus balik mudik ini.
Pada saat arus balik mudik ini, ya, kita juga melibatkan tidak hanya RT dan RW, juga Dasawisma.
Di mana sebenarnya tidak ada hal yang baru seperti tahun-tahun sebelumnya.
Namun ada sedikit hal yang sedikit berbeda saja.
Di mana kita melibatkan Pak RT dan Pak RW di dalam proses pendataan arus balik mudik dan seterusnya.